Saya udah berusaha dengan susah payah tante buat ngebujukin emak.
Dan alhasil saya berhasil buat ngebujuk emak untuk nyewain tanah yang di Kemang itu ke tante.
Wah, kadang-kadang otak dipakai juga lu, Tong ya.
Eh, terus gimana caranya tadi?
Jadi gini, Tante.
Nah, teman saya si Dado ini pura-pura buat ngontrakin tuh tanah saya yang di Kemang, Tante.
Nah, setelah kelar pembayarannya, Dado over keren.
Kredit deh ke tante.
Aduh, itu otak berguna juga.
Iya dong, Tante.
Semua ini saya lakukan demi cinta saya kepada anak tante.
Ngebuktiin kalau cinta saya ke anak tante itu bener bener serius, Tante.
Jadi malu.
Oh, soal harga tuh tadi mas saya sempat ngebuka harga 80 juta.
Buset, mahal banget.
Udah ditawar sama teman saya ini.
Ditawar jadi 70 juta, Tante.
Ya elah, Tong.
Nawar mah itu jangan segitulah.
Tapi kalau ukuran tanah di Kemang 70 juta setahun itu udah murah banget loh, Tante.
Ya secara Kemang, ya nggak sih?
Tapi kan situ mau jadi mantu 50.

Luas loh tante tanahnya, di Kemang lagi.
Masa nggak mau?
Iya, tanahnya luas, Tante.
Dan itu udah nego susah payah juga tante sama emak.
Ya, boleh dah, boleh.
Tapi ini nggak ada komisi kan?
Gak usah khawatir tante.
Ya nggak, Dok?
Aduh, ampun dah.
Cakep tuh gitu.
Kali-kali otak dipakai.
Oke dah, setuju kalau begitu.
Ya, asal jangan pada minta komisi kan?
Juta, 70 juta dah.
Begitu over kontrak langsung aja telepon tante.
Ntar tante langsung transfer duitnya atau bagaimana gitu?
Ya. Boleh, Tante.
Sekarang langsung ngurusin usaha baru.
Nggak mau mampir kan?
Nggak mau mampir nih.
Iya, 2 tahun.
Jago banget lu ya.
Buaya lo kadalin.
Eh, lo harus ingat.
Bukan dari yang 70 juta.
Jadi 10 jutanya itu komisi buat gua utuh.
Ya Allah, pelit banget.
Masa lu udah ngambil untung 70 juta, dapat 10 juta.
Aku cuma dari 60 juta. Gimana sih?
Yeay, itu kan tanah emak gua.
Jajan ini Pak Karim ya.
Jajan sekarang juga.
Kenapa ini teh gitu?
Gak apa-apa, Abah.
Emangnya Abah tidak bisa ngeliat orok Abah yang paling gelis di Bandung teh?
Hah, jiga tutut, hah?
Kalau Neng Raya ada apa-apa.
Dan kita akan mengerti.
Nah, kalau tidak mau lihat saja.
Muka Om Dudung.
Pasti Neng akan berubah.
Apaan sih, Om?
Kan tadi Neng udah bilang Neng gak apa-apa.
Neng ke dalam dulu ya, mau istirahat.
Situ kalau kamu bercanda.
Untung si Neng tidak ngakbuk-buk tah.
Coba lihat rupa kamu ini yang tragis.
Ding, bukan menyedihkan.
Mukanya si Sardung ini memilukan.
Ini teh kembali ke Taufik. Tapi.
Tapi gini dulu, Bang.
Saya mah tidak apa-apa dihina oge.
Saya mah dihina tidak apa-apa.
Teraniaya tidak apa-apa.
Karena ya kata Al-Quran juga.
Doa yang terkabul itu.
Orang yang terhina, teraniaya.
Saya akan berdoa sekarang, Abah.
Masukkan saya ke surga ya Allah.
Moal diajakan.
Mau diajakan. Ya.
Bro, ini teh kembali ke topik.
Ini si Neng tuh tadi pagi teh masih sepakat sama saya.
Coba sekarang tiba-tiba pulang dari sekolah begitu.
Pasti ada apa-apa.
Menurut kalian naon?
Bah, menurut saya si Neng mengizinkan Abah menikah.
Karena terpaksa, terpaksa supaya Abah senang.
Nah, makanya sekarang mukanya cemberut.
Si Neng mah kudu ngikutin kata hatinya.
Da saya mah keber wae tuh.
Nggak boleh ragu-ragu icuk dia mah.
Bisa saja terjadi begitu, Bah.
Si Neng rela berkorban demi kesenangan Abah, kebahagiaan Abah.
Jadi dia berusaha tersenyum, padahal mah hatinya sakit, Abah belum bisa menerima.
Bener Wa Dadang.
Si Wa bener wae.
Bah.
Lagian kan ya si Neng teh dari kecil teh apet sama Abah.
Sekarang pasti kepikiran Abah mau nikah.
Udah mah sekarang makin apet sama Abah ya.
Sok pasti teh nanti teh Abah teh apa teh bukan ke Neng lagi ya.
Kayaknya si Neng teh merasa terpaksa.
Lebih baik saya nanya dulu deh.
Ya, itu akan lebih baik ya.
Aduh, kamu ini.
Om Wirawan.
Om ngapain di sini?
Om habis dari kantor teman Om di sini.
Kamu ngapain di sini?
Aku juga ngantor di sini, Om.
Kamu ngantor di sini?
Di mana? Di lantai berapa?
Lantai 7 kantornya aku, Om.
Ya oke kalau gitu.
Om harus segera kembali ke kantor ya.
Sama dengan lantai papinya Reva.
Jangan-jangan Adriana kenal sama papinya Reva.
Dan siapa tahu kalau selama ini.
Adriana juga yang suka meracuni pikiran papinya Reva tentang Boy.